Dan kita akan langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto di Lebak, Banten saat ini.
Yogi, selamat malam. Seperti apa kondisi pengungsi di sana dan bagaimana kemudian dengan distribusi bantuan ya?
Yang kemudian ini diarahkan terhadap wilayah-wilayah yang mungkin masih terisolir sampai dengan malam hari ini.
Baik, selamat malam Reinhard. Dan kalau saya bisa informasikan saat ini di Lebak masih jam 7 lewat 10.
Tapi di posko pengungsian, salah satu posko pengungsian di sini yaitu di Lebak Gedong.
Ini kondisinya sudah sangat memang saya tidak bisa mengajak Anda untuk melihat bagaimana suasana di dalam.
Karena memang keterbatasan sinyal di sini.
Dan kalau bisa saya gambarkan untuk distribusi bantuan ini memang kalau malam itu sudah sangat terbatas dan dihindari.
Karena malam itu biasanya akan rawan hujan dan sangat lebih berisiko.
Kalau saya gambarkan di belakang saya ini memang ada jalanan.
Nah, jalan ini biasanya kalau siang atau sore itu datang banyak sekali kendaraan yang bisa menembus sampai lokasi ini.
Untuk menghantarkan bantuan berupa makanan, logistik, dan juga pakaian juga serta obat-obatan.
Jadi kalau malam ini bisa kita lihat, mungkin agak sedikit akan saya geser pemandangan Anda ke sebelah kanan layar kaca Anda.
Di sebelah sana, di seberang, itu ada tempat pengumpulan bantuan berupa pakaian untuk masyarakat pengungsi Lebak Gedong.
Jadi masyarakat yang membantu berupa pakaian itu akan di drop di tempat ini dan mereka akan memilih.
Para pengungsi akan memilih ke sini pakaian mana yang bisa mereka pakai, yang masih cocok untuk mereka pakai.
Artinya bisa menghangatkan tubuh mereka, bisa menjaga badan mereka tetap kering.
Karena ketika mereka kemarin melarikan diri dari rumahnya, pergi dari rumahnya dalam keadaan tidak sempat membawa pakaian yang layak dan cukup untuk mengungsi kali ini.
Apalagi lokasi rumah dengan lokasi pengungsian itu jaraknya antara 1 kilo sampai bahkan ada yang 20 km.
Jadi kalau kita bisa gambarkan, memang masyarakat di sini itu sangat terbatas ya.
Nah, tapi kalau kita bicara mengenai
Masyarakat yang terisolir.
Nah, masyarakat yang terisolir ini punya cerita sendiri karena mereka hanya bisa mendapatkan bantuan di jam-jam tertentu.
Misalnya di beberapa lokasi di desa atau kecamatan yang terisolir itu kita bisa mengedropnya hanya dengan kendaraan dari udara atau helikopter.
Saya sudah sempat ikut tadi pagi sampai tadi siang maksudnya, dan ada dua lokasi.
Tepatnya di puncak gunung itu di Cigobang.
Nah, di sana masyarakat menunggu, sangat menunggu bagaimana bantuan itu datang setiap hari.
Tapi daya angkut juga terbatas.
Jadi angkutan yang bisa diangkut oleh helikopter, barang-barang logistik, makanan terutama yang paling vital yang bisa diangkut oleh helikopter.
Itu adalah hanya sekitar 500 sampai 600 kg saja.
Hanya terbatas daya angkut sesuai dengan daya angkut heli.
Dan itu hanya bisa diangkut setiap satu hari sekali dan belum tentu setiap hari.
Karena cuaca di sini cepat sekali berubah.
Jadi kadang kalau saya bisa gambarkan di sini cukup cerah cuacanya.
Cuman masyarakat bercerita bisa jadi setengah jam atau mungkin 15 menit lagi akan turun gerimis dan hujan lebat.
Kita bisa ceritakan juga di sini bahwasannya masyarakat yang terisolir atau masyarakat yang mengungsi tidak sepenuhnya atau tidak semuanya.
Adalah masyarakat yang diterjang banjir bandang.
Mereka juga mengungsi rata-rata atau bahkan sebagian besar.
Itu mengungsi karena mereka lokasi rumahnya, lokasi tempat tinggal mereka itu sangat labil tanahnya.
Karena sebagian masyarakat di sini tinggal di puncak bukit dan lereng-lereng bukit.
Jadi kalau dengan keadaan hujan yang terus-menerus seperti ini, mereka sangat berisiko dan mau tidak mau masyarakat dikerahkan atau masyarakat dihimbau untuk.
Cepat meninggalkan rumah mereka agar mereka dapat terhindar dari risiko longsor dan terjadinya korban jiwa.
Nah, kalau saya juga dapat ceritakan di sini bahwasanya masyarakat di sini sulit ya meninggalkan rumahnya karena mereka berpikir mereka aman-aman saja.
Tapi bisa dikatakan di sini kalau saya tadi sempat ikut pantauan udara juga melalui helikopter.
Saya lihat di sana titik longsor memang sangat banyak dari udara itu terpantau.
Saya sempat berbincang dengan masyarakat di sekitar sana.
Dia bilang dulu atau tahun-tahun sebelumnya paling ada longsor.

saya bilang dulu atau tahun tahun sebelumnya paling ada yang mengusir

Dalam 1 km area persegi saja saya bisa melihat mungkin 10, 7, atau 8 titik longsor di sana.
Dan memang saya juga melihat sendiri bagaimana terbukanya area di dataran tinggi di wilayah Lebak ini.
Sebagian besar area itu telah berubah fungsi, tidak lagi menjadi hutan, tapi tidak lagi menjadi hutan sebagai serapan air hujan.
Tapi berubah menjadi perkebunan, juga berubah menjadi persawahan yang digunakan oleh masyarakat.
Artinya yang bisa saya kritisi di sini adalah ketika sawah itu pindah ke bukit atau pindah ke atas dataran tinggi.
Artinya mereka tidak punya lagi lahan di bawah.
Karena lahan di bawah itu sudah berubah semua menjadi perumahan, pertokoan, industri, dan pabrik apa pun itu.
Yogi Tujuliarto untuk informasi Anda langsung dari kawasan Lebak, Banten.